Kembali lagi di Good Morning.
Perbincangan tadi untuk sehat jiwa juga ya.
Apalagi bersama dengan anak-anak.
Sekarang soal sehat raga bersama kami di Healthpedia.
Ya, pemirsa, akhir pekan atau weekend.
Ini bukan alasan untuk bermalas-malasan.
Berlatih Muay Thai bisa jadi olahraga alternatif untuk Anda.
Ketawa sih? Keren.
Ini beneran nih.
Aduh, jangan galak-galak dong dah.
Iya, dibandingkan dengan bela diri lainnya.
Muay Thai dinilai memiliki gerakan yang lebih komplit.
Dan efektif membantu program pembentukan tubuh.
Coba kita lihat deh.
Tunggu, tunggu. Saya nggak mungkin lah ya.
Tapi hari ini Cinta janji mau ajarin saya Muay Thai kan?
Nah, tapi bedanya Muay Thai sama olahraga bela diri yang lainnya apa tuh, Cin?
Bedanya sebenarnya nggak beda jauh sih.
Tapi bedanya kalau Muay Thai itu kan setiap bela diri ada.
Senjatanya masing-masing.
Ciri khasnya masing-masing.
Kalau misalnya Muay Thai itu.
Muay Thai itu kan artinya Thai boxing.
Dalam bahasa Inggris.
Orang Thailand itu ada tangan, pukulan, tendangan. Oke.
Bisa pakai lutut juga.
Merupakan teknik pertempuran praktis yang berawal pada masa perang di Thailand.
Meski butuh kekuatan fisik.
Olahraga bela diri ini tak melulu hanya ditekuni laki-laki.
Perempuan pun banyak yang menyukainya.
Udah 2 tahun.
Kenapa sih milihnya Muay Thai kok perempuan bela diri?
Kedua, waktu itu saya bosen dengan gym.
Karena gym menurut saya monoton.
Di Muay Thai lebih challenging.
Dan lebih cepat membentuk otot.
Gerakan utama Muay Thai ada di 8 titik tubuh.
Meski hanya dengan tangan kosong.
Diklaim mampu mematikan lawan.
Gerakan-gerakan ini cukup membakar kalori Anda.
Menambah massa sekaligus menguatkan otot.
Durasi latihan harus disesuaikan dengan kondisi tubuh.
Apalagi untuk pemula seperti saya.
Jika dirasa cukup kuat dan telah terbiasa,
Maka intensitas gerakan juga harus ditambah.
Tapi intinya adalah dengan Muay Thai ini Anda bukan cuma sehat,
Tapi pasti punya kepercayaan diri ya kalau misalnya ada orang jahat.
Karena begini loh, kalau misalnya kita latihan bela diri itu,
Intinya ya buat aku yang nomor satu itu adalah bukan kita bisa.
Membela diri dengan fisik ya, pukulan.
Yang penting kita keluar percaya dirinya dulu.
Soalnya kalau misalnya kamu latihan terus, kamu ngerasa fisik kamu kuat, pasti kamu pede dong.

Kalau misalnya gue ketemu orang jahat, gue bisa lah gitu kan.
Palingnya PD-nya dulu keluar nih. Auranya keluar, mudah-mudahan orang jahat nggak. Oke.
Itu sih yang aku rasain ya.
Thank you tapi Citra untuk latihan Muay Thai hari ini. Jadi Muay Thai bisa jadi salah satu alternatif olahraga Anda dibandingkan dengan gym ataupun olahraga kardio lainnya.
Daniar Ahri, Jakarta.
Aduh, saya jauh-jauh aja.
Jalan sendiri aja deh.
Ih, kok gitu sih? Kalau dari jauh saya.
Harus pakai jab. lagi. Aduh, bahaya.
Kalau deket saya pakai ini.
Jadi kalau ada orang jahat, wah langsung. Gitu ya.
Gitu ya, saya nggak jahat kok.
Iya, baik hati kan, penuh rasa kasih sayang.